Jangan tinggalin aku sendiri.
Teteh, cincinnya pasti udah kebawa air.
Saya udah hilang.
Enggak, Mai pasti ada.
Ayo bantuin Teteh, kamu mah gimana sih? Ah!
Ya Allah, Dewi, kamu ngapain?
Iya, jatuh ke sini, Ndre.
Bisa jatuh sih ah.
Sini, sini aku bantu.
Kayaknya di situ tuh jatuhnya.
Tuh di situ, Ndre.
Sebelah kiri apa kanan?
Kayaknya sebelah kanan ya, Mai.
Kayaknya sih, Teh. Aduh.
Iya, di sekitar situ, pokoknya agak kanan.
hati hati dong leda
Ada nggak?
sampai jumpa lagi
Kamu tuh.
Edo.
ada yang mau coba
Terima kasih, Dek.
iya itu menyenangkan menyenangkan

Apa sih, gak usah sok nasihatin deh.
Ini ngancurin hidup kamu lah. Malu dilihat Ya udah ya.
Ya udah. Kalau kamu nggak mau disuruh sama aku, nggak mau ajojing sama aku.
Yaudah temenin aku minum yuk.
Kita gelas lagi.
Pusing Pak aku.
Tapi kamu gak boleh kayak gini dong lah.
Kamu kalau kayak gini ngerugiin diri kamu sendiri, ngancurin diri kamu.
Nggak boleh kayak gini dong kamu.
Aku tahu kamu sakit. Aku tahu.
Hati aku tuh sakit banget tau gak?
Udah kalau kamu kayak gini kan gak nyelesain masalah lah.
Ya udah aku temenin.
Jangan banyak-banyak minumnya tapi ya.
Aku pulang dulu.
Jangan tinggalin aku sendiri.
Aku gak bisa lah.
Dre, kamu kenapa sih?
Kok dari tadi diem terus?
Aku mau ngomong sesuatu sama kamu.
Aku mau kamu berhenti kerja.

Bisa mempertahankannya.
Dan aku minta sama kamu.
Kamu ikhlas untuk berhenti kerja.
Demi anak kita.
keren banget sama kamu
Kamu langsung istirahat ya.
Mama udah masak buat kamu.
ya makasih mak
Makasih, Ma.
Bu, tasnya Dewi dibawa masuk.
Ibu ini kebiasaan deh nyuruh-nyuruh saya.
Ma, mendingan ibu ini bawa ke kamar.
Mama siapin makanan ya.
Gak usah disuruh juga saya ngerti. Stop, hey, stop, stop.
Aku punya kejutan buat kamu.
Udah ke sana dulu, tapi.
Matanya harus ditutup ya.
Sebelum berantem lagi. Kita mau ke mana sih? Ya udah iya. Iya. Ya Allah, Andre.
Bukannya harus melarang kamu.
Ngedukung kamu.
Itu perbuatan yang
Dan aku sengaja bikin dekat rumah supaya kamu itu nggak.
Baik sekali sama aku, Ndre.
Kak Andre tuh beruntung banget ya.
Bisa punya istri sebaik Mbak Dewi.
Aku juga pengen deh.
Nanti kalau udah waktunya aku nikah.
Punya istri sebaik Mbak Dewi.
Taruh dulu itu Mirza.
Iya deh, taruh dulu deh.
Sebentar ya, Kak. Ya.
Makan apa tadi?
Nanti kamu bisa lihat di sini. Model pertamanya.
Ya kurang lebih layoutnya kayak gini ya.
Ini aku bawa makanan buat kamu.
Kamu kenapa lagi? Sakit?
Kalau aku cerita ke Andre, tadi aku jatuh gara-gara Tante Indi.
Dia pasti marah sama Tante Indi.
Udah deh, lebih baik aku nggak cerita.
Aku mau ngomong dulu sama si kecil.
Nggak boleh tendang-tendang terus, nanti kasihan mamanya.
Ya. Diem di sini.
Ya, nggak boleh nakal.
Makasih ya.
Sayang, aku berangkat kantor ya.
Kamu tuh liatin apa sih?
Ih, orang suaminya mau pergi kok didiemin aja.
Ini aku lagi lihat gambar asinan buah.
Kayaknya enak banget.
Ih, si cantik lagi ngidam.
Ini asinan buah.
Iya, enak banget.
Sebelum aku berangkat kantor, yuk.
Kita beli asinan Bu.
Loh, kerjaan kamu gimana?
Kerjaan nomor 2.
Istri yang lagi hamil nomor satu.
Kamu makan dong.
Walaupun aku yang ngidam.
Tapi aku tahu kamu yang suka. Ini sini dong.
satu lagi mas
Cuman aku nih yang ini aja asem. Datang Satria, eh.
ya enggak enggak
Belum datang, makan dulu.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Ya udah.